Kava. Ternyata Kava nggak cuma punya suster buat jagain dia, tapi dia juga punya anjing herder.
Mila ikhlas menyumbangkan ginjal Mila untuk Pak Haris.
Mila nggak mau kalau Pak Haris kenapa-napa.
Mila nggak tega ngeliat Pak Haris harus cuci darah terus, Kak.
Mila nggak mau Pak Haris meninggal, Kak.
Ini terlalu berbahaya buat kamu, Mila.
Ingat Kava, Mila.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama kamu.
Bagaimana dengan Kava?
Kamila, Fadil itu benar.
Bukan saja kondisi fisik kamu yang sekarang tidak memenuhi syarat.
Untuk kamu mendonorkan ginjal kamu.
Karena dua hal itu sangat mempengaruhi pada saat pendonoran berlangsung.
Jadi seorang pendonor itu
Bukan hanya harus sehat kondisi fisiknya saja.
Tapi psikisnya juga.
Dan pada saat ini, kamu tidak memenuhi syarat itu.
Jadi saya tidak mungkin untuk melakukan tes.
Karena nanti hasilnya akan sia-sia saja, Kamila.
Aneh, padahal mereka tidak ada hubungan keluarga.
Tapi Kamila, kenapa dia sampai seperti itu terhadap Haris ya?
Dia sepertinya sangat mengkhawatirkan Haris.
Mila, udah Mila, kamu tenang ya. Kamu yang sabar ya.
Kamila nggak bisa tenang, Kak. Kamila nggak bisa sabar.
Kalau papa kandung Kamila sendiri ada.
jadi ini adalah kemahiran
Tapi Kamila nggak bisa berbuat apa-apa.
Kamila nggak bisa menyelamatkan nyawa Papa.
Kamila itu bukan anak yang berguna, Kak.
Kamila bukan anak.
Kamila bukan anak yang berbakti pada orang tua.
Walaupun kamu gak bisa mendonorkan satu ginjal kamu.
Kamu tetap anak yang baik, Mila.
Kamu anak yang berguna.
Dan kamu juga anak yang berbakti, Mila.
Itu nggak diragukan lagi, Mila.
Atau bahkan kamu tanya Pak Haris.
Pasti mereka sependapat dengan aku.
Karena kamu selalu ada waktu mereka membutuhkan Mila.
Jadi secara nggak langsung kamu udah banyak membantu mereka.
Saat ini yang dibutuhkan Papa cuma ginjal, Kak.
Yang kemungkinan besar bisa memberikan ginjal itu cuma Kamila, Kak.
Mendonorkan ginjal kamu bukannya satu-satunya cara, Mila.
Masih ada banyak cara lainnya.
Aku akan cari teman-teman aku.
Kalau perlu, aku akan pasang iklan bagi siapa yang mendonorkan ginjalnya.
Pokoknya aku akan melakukan segala usaha untuk Pak Haris, Mila.
Masa iya sih dari jutaan manusia di sini?
Sama sekali nggak ada yang cocok.
Kamu jangan berbuat nekat ya.
Cukup sekali aja kamu melakukan itu.
Pak Haris akan semakin merasa bersalah.
kalau nantinya setelah kamu melakukan itu

Malah kamu yang celaka, Mila.
Kamu ngerti kan?
Selamat siang, Pak Haris.
Seandainya kamu dulu tidak menyanyiakan Farah.
Paling tidak hari ini ada seorang wanita cantik.
Dan seorang anak perempuan.
Yang rela untuk mendonorkan ginjalnya untuk kamu.
Karena mereka tidak mau melihat kamu sakit.
Kamu menyia-nyiakan kesempatan yang diberikan oleh Tuhan.
Saya tidak pernah menyia-nyiakan Farah.
Kamu tidak pernah menyanyiakan Farah.
Setelah kamu hamili dia dan kamu tinggali dia,
Kamu bilang tidak pernah.
Kamu tidak tahu ceritanya.
Kamu yang tidak tahu perasaan Farah, Haris.
Aku bisa jelaskan semuanya.
Itu cuma salah paham.
Saya tidak perlu penjelasan kamu.
Yang saya tahu kamu telah meninggalkan Farah.
Kamu memang laki-laki yang beruntung ya.
Setelah apa yang kamu lakukan pada Farah dan anaknya.
Masih banyak orang yang mau menolong kamu.
Termasuk Kamila dan Fadil.
Adil dan
Kamila. Ya.
Ngapain mereka?
Kemarin mereka datang untuk mencocokkan ginjalnya untuk kamu.
Ternyata mereka begitu menghormati kamu ya.
Dan saya berpikir kalau mereka tahu masa lalu kamu.
Apa yang akan mereka lakukan ya?
Fadil tes untuk aku.
Aku nggak bisa menerima kebaikan mereka.
Aku nggak mau dikasihani mereka.
Tolak donor dari mereka, Ven.
Tenang saja, Haris.
Ternyata ginjal Fadil itu tidak cocok untuk kamu.
Dilarang oleh Fadil untuk mendonorkan ginjalnya.
kamu tidak perlu mencobok kami
selamat siang ibu lara
Udah selesai, Dok?
Sedikit lagi, Bu.
Baiklah, kalau begitu saya permisi dulu.
Ya. Makasih.
Haris, kamu kenapa?
Kok muka kamu begitu tegang?
Ras, tolong kamu telepon Fadil sekarang.
Tolong kamu telepon sekarang juga.
Aku mau bertemu dengan Kamila dan Fadil setelah aku cuci darah ini.
Tolong, Ras, ini penting sekali.
Sekarang kamu selesaikan dulu cuci darahnya ya.
Habis itu aku akan hubungi mereka ya.
Tapi Tama, pertunangan Edo dan Indi jadi kan?
Ya, bagaimana ya?
Terserah sama kalian.
Kalau kalian mau melanjutkan tanpa kehadiran Tante Ambar.
Ya harus jadi dong, Om.
Indi itu kan keponakan Om.
Berarti Om itu punya wewenang.
Untuk memberi restu kepada ini.
Indi, kamu bisa diam?
Om belum selesai bicara.
Saya sebagai wali langsung dari istri saya, Ambar.
Dan wali dari Indi.
Menyatakan kalau kami.
Terpaksa menerima pertunangan ini.
Karena kami tidak mau hal yang buruk.
Terjadi sama Indi.
Loh, kok terpaksa sih, Om?
Ya udah nggak apa-apa.
Daripada nggak disetujuin.
Alhamdulillah. Akhirnya kita tunangan juga ya, Dok.
Rama. Ya, Makasih ya Om, udah jadi saksi pertunangan Indi. Ya, selamat ya. Kamu juga ya, Na, makasih ya.
Dan Tante Marta, makasih banyak, Tante.
Berarti kalau gitu kita akan menikah setelah Kamila sama Fadil menikah, oke?
Ikut-ikutan pulang sih? Kenapa nggak di sini dulu aja kita ngobrol-ngobrol? Ngapain gue mesti di sini?
Kalau gue nggak bisa ketemu sama Kava. Ternyata Kava nggak cuma punya suster buat jagain dia, tapi
Dia juga punya anjing herder. Nyebelin banget. Edo, Do, Edo, kamu tuh gimana sih? Diajak ngomong sama Indi kok.
Ada apa, Ndi? Aku bilang ke kamu, kenapa kamu nggak di sini dulu aja?
Nggak usah, aku langsung pulang aja ya. Iya, Indi. Tante sama Edo mau pulang karena kita mau
Bicarakan soal rencana pernikahan kalian. Oh gitu. Ya udah deh, nggak apa-apa.
Eh, ada Kamila sama Fadil.
Oh iya, lihat deh. Aku sama Edo udah tunangan loh. Edo, kasih lihat.
Selamat ya atas pertunangan kalian.
Ya udah, Mah, yuk.
Yuk. Yaudah ya.
Fadil, ibu ingin ketemu sama kamu dan Kamila.
Di Resto Taman Asri bisa?
Saya dan Kamila akan segera ke sana.
Makasih ya, Fadil.
Kalau gitu Ibu tunggu setengah jam dari sekarang ya.
Sebenarnya ada apa ya Kak sama Bu Laras?
Kok Bularas tiba-tiba pengen ketemu sama kita?
Pengennya cepet-cepet lagi.
Atau jangan-jangan ini.
Ini tentang papa lagi, Kak.
Kak Fadil, Papa kenapa ya, Kak?
Insya Allah ini bukan Mila.
kita langsung ke sana aja ya
Kamila dan Fadil kok nggak datang juga ya, Ras?
Apa mereka nggak boleh pergi sama Bu Ambar?
Haris, kamu yang sabar ya.
Kamu tenang ya.
Sebentar lagi mereka.
Fadil udah janji kok sama aku kalau pasti datang.

pergi aja dulu